Jangan pergi. Ibu, ayah, jangan tinggalkan aku. Ibu. Trigalon. Kenapa kalian ada di sini? Kakek
Ini yang menolong kamu.
Biarkanlah mereka pergi.
Orang-orang Kuntala ini aku lepaskan.
Tidak akan bergabung dengan aku lagi.
Kalau kalian memberontak pada bangsa Kuntala.
Kami dari desa Lebak Siu, Tuan.
Kami orang Kuntala.
Terima kasih, Tuan.
Aku nggak mau.
wah asik banget
aku bawa airi dingin
Dia nggak mau, kita berdua aja.
Ya udah, sana, sana, sana.
Kenapa?
ada yang masuk ke celanaku
Ada.
Kagak, itu gua opat juga diumpet.
Ih, kamu apaan sih?
Ntar juga ditongol sendiri. Udah.
Ampun, aku mengaku kalah.
Jangan bunuh kami.
Aku tidak akan membunuhmu.
Kau pasti bukan manusia biasa.
Siapa kau sebenarnya?
Kalau begitu, kau adalah junjungan kami.
Naga adalah nenek moyang kami dulunya.
Kami akan menyembah naga.
Kami menyembah kepadamu.
Ada sesuatu yang ingin aku tunjukkan padamu, Dek.
Apa kau mau datang ke istanaku?
Aku mau, Paman.
Itu adalah pedang pusaka yang terbuat dari taring naga.
Sudah ratusan tahun, tidak ada yang bisa mencabutnya.
semua putra naga
Mereka semua adalah rakyatku, Den.
Mereka adalah abdimu.
Apa pun yang kau perintahkan.
Akan kami junjung dengan setia.
Prajurit Kuntala. Ambil, ambil. Ayo.
Pergola, cepet dong. Lama banget sih.

Aduh, kalau jalan lihat-lihat dong. Punya mata nggak sih ah?
Atau kedua temanmu akan mati.
Jangan! Lepasin kedua temanku.
Jangan hiraukan kami, Tri. Cepat pergi.
Kamu kira aku
Berani untuk membunuh kamu.
Tapi aku minta.
Lepaskan kedua temanku.
Sudah lama aku memburumu, Trigalon.
Dan baru sekarang, keinginanku terkabul.
Aku selalu sengsara.
Diusir dari rumah.
Gara-gara sinar keprabonmu itu.
Aku akan mendapatkannya.
Supaya aku bisa pulang ke rumah.
Dengarlah, Nak. Sudah waktunya.
Kau menggunakan kekuatanmu.
Untuk mengalahkan kejahatan yang telah
Menyengsarakan rakyat banyak.
Aku belum bisa mengendalikan kekuatanku.
Dan aku belum berhasil menemukan
Ki Buyut Banyu Biru.
Percayalah pada kekuatan hatimu.
Kamu pasti bisa menemukan.
Apa yang kamu cari?
Jangan tinggalkan aku.
Kenapa kalian ada di sini?
Kakek ini yang menolong kamu.
Sekarang kamu sudah besar, Karebet.
Aku bukan Karebet.
Nama yang diberikan oleh
Kedua orang tuamu.
Kakek kenal sama orang tuaku.
Aku sahabat baik ayah dan ibu.
aku mencari kamu
Nama kakek siapa?
Ki Buyut Banyu Biru.
Ternyata kakek adalah orang yang selama ini
Sejak pertama kali aku melihatmu dulu.
Aku yakin kalau kau itu Karbit.
Aku selalu mengawasimu.
Dan aku bangga.
Kau bisa mendapatkan pedang naga.
Akan membuat kekuatanmu.